Rekonstruksi duel ala gladiator yang menewaskan seorang pelajar SMA digelar di sebuah taman di Kota Bogor.
Dari rekonstruksi diketahui ada 5 pasang pelajar yang diadu untuk duel.
Sementara itu, sesosok mayat bayi ditemukan terbungkus seragam sekolah dalam keadaan berlumuran darah.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Rekonstruksi duel ala gladiator digelar di Taman Palupuh, Kota Bogor, Senin sore.
Dengan melibatkan 14 saksi dan tersangka utama.
Siswa SMA Budi Mulia dan Mardiwana ini diadu serentak satu lawan satu mirip dua gladiator di belakang lapangan.
Satu orang tersangka berinisial AB menjadi lawan duel korban bernama Hilarius Even Christian Raharjo.
Tiga tersangka lainnya berinisial MS, TB, dan HZ berperan sebagai wasit dan promotor duel.
Dari rekonstruksi itu, korban Hilarius mendapatkan tendangan di perut, dada, dan pipi saat korban tersungkur.
Makasih ya, Bang. Salah.
Warga Pasar Cibadak, Kabupaten Sukabumi digegerkan dengan penemuan sosok mayat bayi berjenis kelamin laki-laki dalam sebuah lapak pasar penjual baju.
Bayi ini ditemukan dalam kondisi tak bernyawa terbungkus dengan sebuah seragam sekolah menengah atas dan disimpan dalam sebuah dus berwarna coklat.
Kasus ini masih dalam penyelidikan Mapolsek Cibadak, Kabupaten Sukabumi.
Tim Liputan Transmedia.